Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy mengatakan Mendikbud telah berencana untuk melakukan desentralisasi ujian nasional pada masa mendatang.
Menurut Menteri Pendidikan, UN selama ini hanya bertujuan untuk pemetaan sekolah secara nasional.
Muhadjir yang ditemui usai puncak peringatan Hari Guru di Sentul Bogor, Jawa Barat mengatakan saat ini pemerintah masih akan membahas tentang penghapusan UN pada rapat kabinet terbatas pekan depan.
Hal tersebut menyusul keputusan Presiden agar ujian nasional disentralisasi.
Mendikbud menanggapi keputusan Presiden dengan berencana mengembalikan evaluasi pembelajaran siswa menjadi hak dan wewenang guru, baik secara pribadi maupun kolektif.
Sudah kita ajukan ke Pak Presiden dan saya sudah dipanggil beliau dan sudah disampaikan. Tapi kan memang ada runtutannya semuanya.
Misalnya harus dibahas di rapat terbatas, ya kan?
Nanti kemudian harus Pak Presiden pasti juga meminta saya untuk menyampaikan secara detail yang ya sehingga nanti bisa dianalisis dampak baik positif maupun negatif.
Usulan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy untuk menghapus ujian nasional menuai pro dan juga kontra di kalangan guru dan juga orang tua murid, termasuk di Makassar.
Tidak adanya ujian nasional dikhawatirkan menurunkan motivasi belajar para siswa.
Belum meratanya pendidikan di Indonesia menjadi alasan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy untuk menghapus ujian nasional tahun depan.
Kesenjangan kualitas pendidikan menjadi alasan utama.
Faktor lainnya, infrastruktur pendukung ujian nasional juga belum merata, antara lain unit komputer, jaringan internet maupun jaringan listrik.
Alhasil baru 30% sekolah yang sesuai standar nasional.
Pro kontra pun datang dari guru dan orang tua murid, utamanya mengukur proses kemampuan pendidikan yang sudah dicapai.
Ini saya kira memang perlu dipikirkan matang-matang.
Kenapa? Karena sebenarnya kalau secara pribadi di SMA 17 Makassar ini, ujian nasional juga dampaknya itu sangat besar di dalam aktivitas anak-anak kita di dalam proses belajar mengajar. SMA Negeri 17.
Makassar adalah salah satu sekolah yang sudah memenuhi standar pelaksanaan ujian nasional.
Sekolah ini memiliki fasilitas komputer yang memadai dan dibagi dalam 4 laboratorium.
Alhasil, mereka mendapat dua kali penghargaan dari Komputer Pendidikan Kebudayaan kala masih dipimpin Anies Baswedan.
Sementara bagi orang tua, penghapusan ujian nasional di satu sisi sangat menguntungkan bagi siswa atau pelajar secara psikis.
Sebab mereka tidak lagi tertekan lantaran khawatir tidak lulus ujian nasional.
Kalau sebagai orang tua, jadi saya mau menjelaskan dulu dari dua sisi ya.
Jadi sebagai orang tua saya terus terang aja senang sekali ya.
Karena otomatis kalau ada.
Kata ujian nasional buat anak-anak itu sudah menjadi beban mental buat mereka.
Tetapi karena saya posisi saya, istilahnya saya ini pekerjaan saya adalah seorang guru, saya rasa itu saya kurang setuju ya.
Saya kurang setuju dengan tidak ada dihapusnya ujian nasional.
Misalnya memang kita tidak bisa mengukur kemampuan anak-anak itu sendiri.
Karena kan otomatis kalau misalnya tidak ada ujian nasional, berarti kita tidak tahu kemampuan dalam satu daerah itu seperti apa.
Yang diusulkan Menteri Pendidikan Muhadjir Effendy, Presiden Joko Widodo mengaku akan melakukan pengkajian lebih lanjut.
Masih proses, belum dirataskan.
Memang dari Menteri Pendidikan menyampaikan itu, tapi tentu saja harus ada ratasnya.
Terus ada rapat terbatas.
Yang nantinya kita putuskan kalau itu memang perlu untuk.
Standar-standar dan ujian.
Kualitas pendidikan kita kalau diperlukan dilakukan, kalau tidak, saya belum tahu laporannya seperti apa, datanya seperti apa.
Jadi tidaknya wacana ini akan sangat berpengaruh terhadap mutu dan kualitas pendidikan Indonesia.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.